A couple phone calls.
Today, I'm announcing the United States is targeting.
Targeting the main artery of Russia's economy. We're banning.
All imports of Russian oil.
And gas and energy.

Acceptable at U.S. ports.
We will not be part of subsidizing.
Putin's war.
Itulah ancaman Amerika Serikat pada Rusia.
Namun langkah ini tidak hanya
Mengganggu ekonomi Rusia.
Cents. But it's not supposed to. Whatever is going on in Ukraine.
Should not affect us directly straight. Menurut laporan Asosiasi
Otomotif Amerika.
Harga bensin di negara adidaya itu tembus harga tertinggi 4 dolar 17 sen per galon.
Atau sekitar Rp16.000 per liter. Harga tertinggi sejak Juni 2008 saat krisis melanda dunia. Bahkan di negara bagian California,
Harganya mencapai 5 dolar 44 sen per galon.
Atau sekitar Rp21.000 per liter.
Walau demikian, larangan impor minyak dari Rusia.
Tidak akan banyak mengganggu pasokan.
Dalam Negeri Amerika Serikat.
We don't really need those 200 barrels.
Don't need those 450,000 barrels. So we can definitely
Exist without that. It's
Is spit in the bucket.
Zone, we're talking percentage points.
Double digits.
So it's a totally different game.
They could, but they would really have
To be, they would suffer accordingly.
It's a large, much larger share of the energy pie for
The Europeans.
It is here in the United States.
Dan dampaknya tidak hanya
Dirasakan Eropa.
Russia is the world's second largest.
Exporter of oil.
If we entirely embargo
Oil. The global
Pada perdagangan Senin 7 Maret lalu,
Harga gas alam di Eropa dan Inggris.
Tertinggi sepanjang masa.
Di angka 345 euro per megawatt hour.
Atau sekitar Rp55.000.
Angka ini diperkirakan akan terus meningkat.
Jika Rusia memutuskan membalas sanksi.
Yang diterapkan negara Barat terhadap mereka.
Что отказ от российской.
Приведет к катастрофическим последствиям для.
Мирового рынка. Всплеск цен.
Более 300 долларов за баррель.
Если не больше.
Отказаться от поставок энергоресурсов из России.
России. Ну, пожалуйста, мы.
Мы понимаем, куда нам перенаправить эти объемы.
Вопрос, кому это.
Выгодно? И зачем это?
Нужен.
Kawasan Uni Eropa dan Inggris.
Hingga saat ini masih mengimpor energi.
Menurut data dari Uni Eropa,
empat puluh lima persen pasokan di kawasan
Berasal dari Rusia.
Walau demikian, Inggris menyatakan
Akan mengurangi impor energi dari Rusia.
Secara bertahap sepanjang tahun.
pada tahun dua ribu dua puluh dua
Sedangkan Uni Eropa berencana akan bebas.
Dari ketergantungan akan energi dari Rusia.
Pada tahun 2000.